Sejumlah kalangan kini menilai mencuci pakaian sebagai pekerjaan yang menyita waktu.
Mereka lebih memilih menyerahkan urusan bersih-bersih pakaian kepada Penatu.
Atau populer dengan istilah laundry.
Kondisi cuaca seperti musim hujan turut mendukung menjamurnya bisnis ini.
Dan seiring waktu, jasa laundry tidak hanya fokus pada cuci pakaian,
Namun mulai merambah ke karpet, koper, sepatu, hingga helm.
Kalau di laundry lebih wangi dan lebih rapi sih, dan lebih simpel sih menurut saya, karena kan saya pekerja gitu. Jadi lebih terbantu banget lah adanya laundry ini. Jadi kalau misalnya kayak nyuci karpet atau kasur lantai itu kalau misalnya kita laundry di tempat ini tuh.
Meski tarif cuci pakaian terkesan ramah di kantong, berkisar belasan ribu rupiah per kilogram,
Dalam sebulan, omset dari bisnis laundry sangat menggiurkan.
Jangan kaget ya, 150 juta rupiah.
Ya, selamat datang di segmen Sehari Menjadi.
Ngambil laundryan dulu.
Sebetulnya kalau lagi banyak ya pakainya mobil.
Cuman karena dua biar efisien dan cepat, satu-satu pakainya motor.
Aman? Oke, Bu.
Beragam strategi dipakai untuk merebut hati pelanggan.
Salah satunya dengan menyediakan jasa antarjemput cucian.
Pelanggan pun tinggal duduk manis.
Sembari menunggu pakaiannya maupun barang lainnya dijemput.
Dibersihkan, dan diantar kembali ke rumah.
setelah selesai barang yang dijemput
Langsung kita bawa ke belakang, kita
Setibanya di tempat laundry, barang yang akan dicuci diperiksa terlebih dahulu.
Contohnya karpet ini.
Setelah panjang dan lebarnya diukur, kondisi juga diperiksa.
Apakah ada bagian yang robek atau berlubang.
Demikian pula dengan pakaian.
Akan dihitung jumlah serta dicek detail fisiknya.
Kalau kita sih konfirmasi dulu.
Ke customernya biasanya takutnya dia kecewa kok nggak hilang.
Padahal kan ini bekas jamur, jadi nggak bisa hilang.
Pengecekan dan konfirmasi diperlukan untuk memudahkan pemantauan.
Terutama bila ada komplain dari pelanggan.
Biasanya terkait barang yang tertukar.
Atau diklaim rusak usai dicuci.
Aduh, nih kalau yang punya karpet.
Harus benar-benar di maintain.
Ini salah satu contoh yang milik customer.
Setelah dikonfirmasi dia bilang.
Udahlah Mas, nggak usah dicuci.
Karena kalau dicuci pun.
Kayaknya bakal rusak makin parah.
Jadi ya sudah.
Mau nggak mau tidak bisa dipakai lagi.
Pengecekan rampung, kita lanjut ke pencucian.
Agar bersih maksimal,
Pencucian harus dilakukan minimal 3 kali.
Ada sejumlah kondisi yang membuat proses mencuci menjadi sulit.
Seperti ada sisa makanan menempel di karpet.
Mulai dari nasi, duri ikan, atau tulang ayam.
Bahkan permen karet.
Idealnya, karpet dicuci secara berkala.
Sebab karpet bisa menjadi sarang penyakit.
Karena menyerap berbagai macam kotoran.
Debu, bakteri, hingga kutu.
Selesai disikat menggunakan alat,
Kita lanjut ke proses pengeringan.
Saya mau nyuci karpet.
Yang jadi PR itu sebenarnya bukan pas part nyuci.
Karena kalau dia tidak betul-betul kering,
Wow.
Jadi kayak sia-sia nyuci karena bau apek.
Pasti pernah kan lagi nyuci?
Terus kemudian cucian Anda tidak kering.
Apalagi di karpet, lebih dahsyat baunya.
Pengeringan dianggap selesai jika sudah diproses.
Dan tidak ada lagi air yang menetes.
Dari bagian bawah mesin.
Meski sudah tidak ada tetesan air,
Karpet tetap harus dijemur karena masih lembab.
Penjemuran memakan waktu.
3 hari. Itu.
Kalau cuaca cerah, kalau sedang mendung,
Untuk mempercepat proses pengeringan,
Jember di mana, Bang?
Sayanya di sini. Oke.
Ini yang dipegang.
Yang dipegang.
Jangan dipegang.
Ramadan dan Idul Fitri menjadi
Momen yang ditunggu pengusaha laundry.
Saat itu mereka akan kebanjiran.
Permintaan jasa membersihkan karpet.
Dari pengurus masjid dan musola.
Di sekitar tempat usahanya.
Ada tiga tahapan yang harus dilakukan.
Pada proses terakhir pencucian karpet.
Pertama, disikat manual.
Penyekatan dengan cara ini akan.
Mengangkat debu yang tersisa.
Saat pengeringan di bawah sinar matahari.
Kedua, menggunakan vakum untuk menyedot kotoran.
Hasil dari penyikatan manual.
Gunakan pembersih bulu seperti ini.
Meskipun di part terakhirnya nih.
Bisa dibilang udah 3 lapis ya.
Ada yang disikat, vakum.
Sama pakai roller yang seperti ini.
Yang dia lengket tapi tetap harus.
Dicek manual karena kadang-kadang.
Dia kalau diginiin pun nggak bisa ketarik nih.
Jadi harus diangkat sedikit, dicongkel.
Taruh sini biar pelanggan.
Oh ya, jangan lupa semprotkan pewangi.
Agar karpet harum serta nyaman.
Selesai semuanya, karpet tinggal.
Dikemas, ongkos cuci karpet.
Bervariasi tergantung ketebalan.
Dan kecepatan pengerjaan.
Di tempat ini tarif terendah
Dan paling tinggi Rp55.000.
Untuk setiap meter persegi.
Ya, sehari 30 karpet.
Kadang ada yang panjang begini.
Ini satu karpet aja udah.
Terasa ya, karena kita tuh harus.
benar benar fokus kadang kan kalau bersin sendiri
Ada sisa-sisa dikit tuh kayak ya udahlah ya.
Zero sampah yang.
Meski permintaan membersihkan karpet sedang
Melonjak, cuci pakaian tetap.
Menjadi bisnis inti sebagian besar.
Ini sudah dihitung.
Sudah dicatat juga.
Tapi tentulah salah satu yang paling ngeri adalah.
Kelunturan. Nah, kita pisahin yang
Dengan yang gelap.
Oke, betul ya ini hitam ya?
Dikategorikan sebagai pakaian sensitif.
Dan tidak boleh dicampur dengan.
Warna lain. Alasannya,
Bila ada pakaian yang mudah luntur,
Pakaian putih akan rusak dan.
Tentu pihak laundry yang harus menggantinya.
Udah wangi nih.
Dan masuk ke part yang paling saya.
Gosok. Apa? Nikmatin dulu yang ini.
Untuk saya pribadi,
Ini adalah bagian tersulit.
Aduh, nembus ke bawah.
Nembus ke bawah.
Beneran Mas, tembus Mas.
Saya biasa pakai setrikaan biasa nih agak.
Nora nih, ini berat loh. Lebih berat dari
Wah, saya padahal.
Juga adalah pengguna jasa laundry karena.
Tapi saya kebagian menggosok.
Berbeda dengan setrika biasa.
Pelat dari setrika uap.
Tidak hanya menghasilkan panas.
Tetapi juga mengeluarkan uap air.
Ini beneran panas loh ininya.
Tadi kena tangan.
Ya panas ya, kaget.
Kelebihan setrika uap adalah.
Bisa memangkas waktu dalam menyetrika.
Karena uap air yang dihasilkan.
Menyebar.
Merata dan kerutan di pakaian.
Lebih cepat hilang.
Tapi setrika ini berat sekali.
Dalam sehari ada sekitar 40 sampai 50 kg.
Pakaian yang harus disetrika.
Atau rata-rata 400 potong.
Pakaian per hari.
Setelah terlipat rapi,
Berikan pewangi secukupnya.
Dan pakaian siap dikirim kembali.
An.
iya ini udah
Pakai.
Ini udah terus.
Kayak ngelipet baju biasa kan ini?
Bajanya panas ya?
Ya lah setrika Nando.
Karpet dan pakaian, usaha laundry ini.
Juga menawarkan jasa bersih-bersih helm.
Oh iya, omset usaha laundry.
Yang mencapai ratusan juta rupiah per bulan.
Memang bikin ngiler.
Namun semuanya tidak dicapai.
Secara instan. Banyak kisah yang
Mewarnai perjalanan bisnis ini.
Selama belasan tahun.
Apa ya waktu itu kalau nggak salah ya.
Dicari-cari di sini gitu kan.
Nggak ada bed cover yang dimaksud gitu.
Akhirnya kita minta coba fotoin notanya gitu.
Udah marah-marah customer segala rupa.
Ternyata nyucinya bukan di sini.
Manisnya cuan dari bisnis cuci pakaian ini.
Dengan tenaga yang dikeluarkan.
Mulai dari jemput dan antar barang,
Memastikan barang pelanggan tidak ada yang rusak.
Hingga selalu siap menerima komplain.